Ya, memburu uang hasil korupsi adalah salah satu hal yang menarik untuk kita cermati dari pidato Presiden Jokowi dalam memperingati Hari Anti Korupsi Sedunia yang jatuh sebenarnya pada hari ini.
Seberapa banyak sebenarnya uang ataupun aset hasil korupsi itu mengalir ke luar negeri dan dengan adanya Mutual Legal Assistance atau LMA dengan Swiss.
Besarkah kemudian pengaruhnya terhadap pemberantasan korupsi di tanah air?
Kita akan ulas malam hari ini bersama dengan sejumlah narasumber yang sudah hadir di studio Prime News.
Sebelah kiri saya masih bersama dengan Pak Yunus Hussein, Ketua PPATK periode 2002.
Pak Yunus, kita kembali akan berdiskusi nanti akan melanjutkan apa yang tadi sudah kita bahas.
Dan yang paling cantik di tengah-tengah kita malam hari ini ada Ibu Yenti Ganarsi, pakar tindak pidana pencucian uang.
Bu Yenti, selamat malam.
Apa kabar Ibu Yenti?
Dan di ujung sudah ada Mas Tama.
Langkun, Koordinator Divisi Hukum dan Monitoring Peradilan dari ICW.
Selamat malam, Mas Tama.
Selamat malam, Mas.
Oke, kita membahas kemudian dari hasil ataupun dari pidato Presiden Pak Jokowi.
Begitu ya, di Hari Anti Korupsi Sedunia yang kemudian menyinggung akan mengejar uang hasil korupsi sampai dengan keluar negeri.
Saya ingin ke Mas Tama terlebih dahulu deh.
Dari pidato presiden begitu ya, atau katakanlah rencana presiden untuk merampungkan mutual legal assistance.

Perburuan asetnya itu sebetulnya di mana sih masalahnya?
Kalau kita mau bicara soal perkara perkara yang kabur ke luar negeri, itu kan memang banyak sekali.
Kalau misalnya mau disebut, katakanlah misalnya perkara Joko S. Chandra, Cesi Bank Bali ya, itu 546 miliar.
Kemudian kasus Samadikun 80 miliar itu perkara BLBI.
Kemudian Bambang Sutrisno, terus kemudian Adrian Kiki yang 1,5 triliun kabur ke Australia.
Nah, ini kan perkara-perkara yang sebetulnya menjadi bukti bahwa ketika bicara ada uang hasil kejahatan korupsi yang kabur ke luar negeri, itu bukan isapan jempol.
Nah, tapi kemudian dalam konteks penanganannya itu dari mana kita harus mulai?
Apakah kemudian ujung-ujungnya MLA itu jadi jawaban?
Menurut saya ada proses panjang yang perlu diurai.
Tentu saja yang pertama itu bicara bagaimana upaya penegakan hukumnya.
Karena kalau kemudian nggak ada proses penegakan hukumnya, bagaimana kemudian dia mau merampas?
Belum lagi nanti misalnya bicara soal evaluasinya, bicara soal implementasinya.
Ini menurut saya akan menjadi banyak catatan sebelum masuk ke pembicaraan atau perdebatan terkait dengan MLA.
Problem-problem lain bicara soal eksekusi perburuan koruptor maupun asetnya kan juga harus kita lihat dari central authority-nya.
Saat ini kan ada di Kumham.
Nah, ini bagaimana secara teknisnya?
Kalau kita mau lihat hal yang sederhana saja misalnya.
Bagaimana kalau ada informasi uang di luar negeri, kemudian pengen dikabarin ada di Indonesia nih, mau dikasih tahu kita.
Itu rantainya panjang sekali.
Kalau mau kita lihat regulasinya itu bisa 4, 16 kali.
Bolak-balik surat itu.
Jadi dari surat luar negeri dikirim ke Menteri Kumham, ke Dirjen, sampai ke level staf Kapsubdit yang kemudian secara teknis akan mengurusi.
Dan itu balik lagi ke atas lagi.
Ini aja masih menjadi catatan.
Belum misalnya kita harus bicara evaluasi SDM-nya.
Kemudian kita bicara soal regulasi regulasi lainnya.
tapi kalau mla itu mas tama melihatnya bagaimana

ini kan swiss juga tadi pak yunus katakan menjadi negara yang kemudian menjadi tempat tersebut yang berkembang dengan mla
Swiss juga tadi Pak Yunus katakan menjadi negara yang kemudian menjadi tempat parkirnya aset.

Ini kan juga kita harus lihat lagi soal parkirnya di luar negeri ini siapa yang menyebutkan sumbernya seperti apa, kita juga masih harus sama-sama telusuri.
Tapi kalau kita bicara soal MLA, sebetulnya apa sih yang mau dikejar?
Kalau yang saya lihat kan bicara pertama soal tracingnya atau bicara soal penelusurannya.
Kemudian kita bicara soal freezingnya, bagaimana aset dibekukan jangan sampai dieksekusi di luar negeri dan lain sebagainya.
Bicara soal misalnya perampasannya seperti apa. Yang terakhir itu.

yang terakhir itu bicara soal pemulangannya
Dibekukan, kemudian dirampas, baru kemudian dikepulangkan ke Indonesia.
Ini kan tahapan tahapan yang sebetulnya nanti akan disinggung dalam MLA.
Nah, yang kemudian kita perlu cek misalnya itu sudah sampai di mana pembahasannya.
Ini yang menurut saya menjadi penting. Sebelum tadi lagi kita harus bicara bagaimana penegakan hukumnya.
Jadi ini menjadi rantai panjang sebetulnya yang harus kita urai sebelum bisa menilai apakah MLA ini menjadi jawaban untuk mendapatkan atau ada banyak hal yang perlu diperbaiki. atau belum gitu atau tidak, Oke.
Kita coba dengarkan terlebih dahulu deh seperti apa pernyataan Presiden dalam hari peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia terkait dengan perburuan aset ataupun hasil korupsi ke luar negeri.
selain itu kita tidak memberikan toleransi sejajarnya kepada orang lain dan juga kepada masyarakat lain
Itu kita tidak memberikan toleransi sedikit pun.
Kepada pelaku tindak pidana korupsi yang melarikan uang hasil korupsinya ke luar negeri.
Setelah melalui pembicaraan panjang, kita telah memperoleh titik terang dan sekarang pada tahap akhir.
Untuk menandatangani Mutual Legal.
untuk menandatangani mutual legal assignment antara pemerintah indonesia dan pemerintah swiss
MLA ini merupakan.
Legal platform untuk mengejar uang hasil korupsi dan money laundering yang disembunyikan di luar negeri.
Korupsi adalah korupsi, tidak bisa diganti dengan nama lain.
Ya, jelas sekali Presiden menyinggung mengenai korupsi dan juga money laundering.
Tadi Mas Tama sudah menjelaskan apakah MLA ini adalah jawaban atau masih ada hal-hal yang lain begitu ya, tidak sampai di MLA saja.
Kalau dari Mbak Yenti bagaimana melihat ini, Mbak Yenti?
Kalau tadi disebutkan kan yang parkir di luar negeri, itu hasil korupsi yang masih ada di luar negeri.
Itu sangat penting.
Sebetulnya KPK atau penegak hukum korupsi yang lain juga harus mulai apa ya.

Penegakan hukum terhadap korupsi.
Dan dia men-tracing uang hasil korupsi itu ke mana.
Sebetulnya mereka itu sudah bersentuhan.
Dengan undang-undang pencucian uang.
Nah, ini dilakukan tidak.
Kita kan tidak.
Jarang gitu kan.
Ya makanya pertanyaannya kok jadi tahu.
Kalau itu di luar negeri.
Dari mana kemudian itu tahunya sumbernya?
Menggunakan TPPU jadi tahu.
Karena nanti juga PPATK juga pasti ke sana.
Dan pendekatannya TPPU.
Mestinya seperti itu.
Dan tadi disebutkan juga.
MLA apakah menjadi memang satu-satunya cara gitu kan.
Sebetulnya tidak juga draft ini.
Misalnya seperti kemarin kita membantu.
Tadi disebutkan juga berkaitan dengan.
Dari hasil yacht korupsinya yang ada di Amerika.
Masuk di Benoa.
Nah, itu kan menggunakan itu juga.
Penelusuran aset hasil korupsi dari pengadilan PN.
Pengadilan Negeri Pengadilan California.
Yang masuk ke Indonesia.
Itu kan menggunakan pendekatan itu juga.
Bukan dalam konteks MLA.
Tapi bisa kerjasama internasional.
Antara dua negara itu bisa juga.
Kerjasama antar presiden dengan presiden.
Jadi tinggal kemauan.
Sebetulnya tidak harus menunggu draft pun bisa.
Kalau kemauannya memang ada banyak.
Banyak sekali cara untuk MLA.
Dalam tanda petik tidak harus.
Dalam bentuk perjanjian.
Begitu ya, ataupun perjanjian antara presiden dengan presiden gitu.
Jadi kalau yang Mbak Yanti lihat.
Lebih penting atau hal urgent lain yang harus dilakukan?
Itu harus dengan.
Yang ada untuk menuju ke.
Peraturan saat ini?
Misalnya disebutkan tentang central authority.
Kita itu kan masih di Menteri Hukum.
Kalau nggak salah itu beberapa kali.
Aturan itu harus diganti.
Harusnya Jaksa Agung.
Karena itu kelihatannya.
Dulu mengambil draftnya.
MLA Amerika memang central authority-nya tuh.
Nah, itu memang.
Di sana memang Menteri Justice-nya itu.
Menteri Kehakimannya itu memang.
Dia ke Departemen Kehakiman zaman dulu.
Itu memang melakukan.
Satu adjudikasi lah ya.
Kalau sekarang hanya administrasi.
Sementara eksekutor kita bukan administrasi.
Ada di Jaksa Agung.
Jadi salah menerjemahkan memang.
Di sana Kementerian Kehakimannya itu.
Kepalanya adalah Jaksa Agung.
Nah, harus kan dilihat.
itu harus dirubah begitu mbak inti ya
fungsi fungsinya itu menghambat sekali
makanya disebutnya lama sekali
Harusnya Jaksa Agung.
Karena yang tahu, yang eksekutor kita.
Adalah jaksa agung.
Itu juga menjadi permasalahan sangat penting.
Baik, tadi Pak Yunus mengatakan.
Ada MLA yang kemudian tidak efisien.
karena tidak ada action
dan setelah itu
Seperti apa MLA yang seperti itu?
Nanti kita bahas Pak Yunus.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Mbak Iti dan juga Mas Tama.
Prime News akan segera kembali.
Anda kembali di Prime News.
Kita dialog ini masih berangkat.
Dari Hari Anti Korupsi Sedunia.
Yang jatuh pada hari ini.
semakin menarik pembahasan kita
Karena kita mencoba untuk mencermati.
Mengulas lebih dalam lagi.
Seperti apa kemudian perburuan aset.
Ataupun hasil korupsi.
Yang ditaruh di luar negeri.
Yang menjadi target presiden.
Dalam pidatonya pada hari anti korupsi itu.
Saya ingin ke Pak Yunus.
Tadi Mbak Yanti, Mas Tama.
Sudah menjelaskan masing-masing perspektifnya.
Mengenai upaya ini.
Kalau dari Pak Yunus bagaimana?
Melihat apa namanya mla yang kemudian.
Akan dirampungkan dengan Swiss.
Dan seperti apa sebenarnya.
Untuk bisa memperlancar perburuan uang.
Ataupun aset aset di luar negeri ini?
Jadi begini, MLA itu ya.
Yang dikejar itu dua sebenarnya.
Pertama, aset-aset hasil kejahatan.
Tadi detailnya disebut.
Yang kedua, evidence, alat bukti.
Jadi dua itu dikejar MLA.
Kalau ekstradisi yang dikejar orangnya.
Yang ditukarkan itu terpidananya.
Nah, kalau PPATK dipertukarkan informasinya.
Jadi ada empat macam perjanjian seperti itu.
Yang kita sekarang sedang bahas ini MLA.
Mengejar hasil kejahatan dan alat bukti.
Dari kejahatan itu sendiri.
Itu dua yang dikejar.
Memang saya akui banyak kelemahan ya.
Seperti saya disebutkan tadi.
Ya seharusnya setelah di.
Kita pertama sarankan ya presiden segeralah.
Karena November tahun lalu udah selesai.
Dan rencana presiden waktu mau ke Swiss ya.
Mau teken ternyata nggak jadi.
Dan harusnya segera diteken.
Bisa suruh Menlu atau Menteri Hukum dan HAM.
Mungkin disaksikan presiden.
Nah, setelah itu dibuat semacam action plan.
Kalau memang kita tahu di situ banyak duit.
Dari informasi dari Swiss sana.
Kita buat joint task force dengan mereka lah.
Mungkin dia mau bantu kita.
tapi itu sudah setahun yang lalu
Menurut Pak Yunus agak lambat begitu.
Ini mungkin malah jadi hutang kalau menurut saya.
Kurang seksi untuk pemilu jangan-jangan ini.
Karena nanti mengganggu apa?
Katakanlah konstituen atau lain-lain.
Jangan-jangan gitu.
Harusnya segera kalau menurut saya.
Dan setelah itu.
Setelah kita mendekat ke mereka.
Kalau istilah kerennya Joint Task Force.
Apa yang mau dilakukan?
Kalau tahu di sana banyak hasil korupsi.
Kalau cuma teken-teken nanti. Tidak.
Sekedar berkas MLI ada, oke.
tapi tidak ada action plan nya mas pak yunus
Stratifikasi baru action plan.
Kelemahan-kelemahan yang tadi bisa diatasi.
Kalau kita kerjasama.
Kalau enggak, enggak teratasi.
Dan mumpung Swiss ini bagus.
Dia makin terbuka.
Bahkan sekarang pajak pun dikerjasamakan oleh Swiss ya.
Kalau Singapura mengecualikan pajak dari MLA, siapa?
Swiss malah enggak.
Pajak dia bersedia.
Double criminality sudah tidak wajib lagi.
Dan selama ini kita bertukar informasi.
Kalau saya kooperatif.
Waktu saya menjabat itu dapat informasi beberapa.
Secara spontanis dia berikan.
Kemarin kita minta soal pajak ke mereka.
Dia jawab juga.
PPT yang sekarang ini.
Kemudian kita pernah memberi informasi.
Human trafficking ke dia juga secara spontaneous.
Itu ada sepihak ya.
Jadi dia mumpung Swiss ini udah berubah ya.
Dia jadi makin kooperatif.
Baru dimanfaatkan.
Baik, Pak Yunus.
Agar publik kemudian bisa lebih tercerahkan begitu ya.
Mengapa Swiss menjadi penting untuk
Ada perjanjian atau MLA ini.
Dalam hal pemberantasan korupsi.
Jadi kalau historically kita lihat.
Banyak kasus yang dulu-dulu itu ya.
Nyangkut di sana.
Seperti saya sebut kasus Nilu.
Haisam Rafat pun ada di sana.
Kasus bank global juga ada ya.
Kemudian dulu pernah diduga.
Mantan presiden kita yang lalu pernah membawa uang ke situ.
Tapi waktu itu saya masih di
Kita kumpulkan seluruh bank.
Kita minta pernyataan tertulis.
Dia mengirim sekian miliar dolar ke sana.
Tapi waktu itu tidak diperoleh bukti.
Bahwa ada pemindahan uang sekaligus sana.
Kalau sekaligus nggak mungkin sebenarnya.
Dan terlalu bodoh kalau mindahin terlalu besar.
Sekaligus itu kurang canggih lah gitu.
Mengingat sejarah sejarah seperti itu.
Sejarah Marcos misalnya.
Di sana sembunyi Sani Abacha dari Nigeria.
Fujimori dari Peru.
Semuanya bisa dibuka.
Dan memang terbukti ada di sana.
Jadi secara historis sebenarnya.
Patut menjadi prioritas kalau menurut saya.
Apalagi dia sangat kooperatif.
Pajak pun dia buka.
Oke, kerjasama pajak boleh juga.
Jadi keterbukaan Swiss saat ini harus dimanfaatkan oleh pemerintah sebenarnya.
Harus direspon cepat begitu. Ya.
Swiss ini sebenarnya ada pengalaman.
Beberapa tahun lalu dia diadukan oleh Jerman dan Perancis.
Jadi ceritanya pada satu bank di Swiss melakukan transfer migrasi data.
Lalu pegawainya mencuri data ini.
Lalu terbeli oleh pemerintah Jerman.
Ternyata banyak wajib pajak Jerman ada di Swiss.
Pemerintah Jerman minta ke Swiss tolong dibuka siapa wajib pajak yang sembunyi di sana.
Waktu itu Swiss agak enggan memberikan.
Sehingga diajukan di Egmont Group itu perkumpulan PPATK sedunia.
Saya hadir terakhir 2011 diadukan bahwa Swiss ini tidak kooperatif.
Harusnya mau memberikan informasi siapa wajib pajak Jerman dan Perancis yang ada di sana.
Jadi karena tekanan banyak termasuk dari OECD country, FATCA-nya Amerika.
Sehingga dia lebih terbuka.
Mbak Yanti, kalau kemudian pemerintah sudah ada MLA begitu ya dengan pemerintah Swiss.
Pencucian uangnya sebenarnya bagaimana sih Mbak yang terjadi yang sejauh ini begitu?
Modelnya seperti apa?
Iya, kan kalau tadinya kan pikirannya bahwa perbankan Swiss ya.
Terhadap perbankannya dulu, perbankannya kan terlalu ketat.
Tapi sekarang ternyata sudah, kalau pemerintahnya sudah longgar, pasti perbankannya longgar.
Artinya untuk melihat uang uang yang masuk kan lewat bank bank itu memang sudah sangat terbuka.
Seperti yang Pak Yunus sampaikan.
ini ada kebanyakan
Tapi peluang ini akan lebih bagus lagi kalau memang bukan kita memburu aset korupsi.
Tapi kita memburu bahwa hasil korupsi.
Sehingga dikatakan bahwa itu adalah pencucian uang, itu money laundering.
Itu lebih mudah.
Karena nanti di dalam konsep satu lagi bahwa konsep muncul legal assistance.
Konsep untuk, jadi kan disebutkan bahwa kerjasama internasional itu, kerjasama MLA itu kan bisa pada waktu proses.
Misalnya dari PPATK antar PPATK lainnya.
Kemudian bisa evidence.
Tapi juga bisa transfer proceeding bahkan.
Transfer of asetnya setelah hasil kejahatan itu menjadi putusan.
Itu berarti kan ada permasalahannya bukan saja di proses tapi juga di hasil.
Sudah diputuskan tapi uangnya belum kembali.
Ini juga penting sekali.
Nah, dalam hal ini menjadi sangat penting adalah mulai dari sangkaan juga penting sekali bahwa memang kita memintakan data.
Atau memintakan freezing.
Memintakan uang hasil korupsi yang ada di negara tersebut.
Itu dalam proses yang mana?
Itu lebih bagus menggunakan memang berdasarkan dakwaan korupsi dan pencucian uang.
Itu akan lebih mudah.
Karena untuk proses pencucian uang itu lebih mudah sekali.
Dalam hal penyitaannya, dalam hal pembekuannya.
Ini yang harus dipahami oleh dalam negeri kita sendiri berkaitan dengan hal ini. Jadi.
Jadi hal-hal seperti ini penting.
Nah, untuk putusan ini sangat.
ada satu catatan
Ada satu catatan yang sangat penting.
Untuk mempermudah dalam putusan korupsi itu harus putusan dari pengadilan itu tidak bisa lagi hanya dikembalikan ke negara.
Tetapi harus negara itu secure siapa.
Ini PN Jakarta Selatan sudah beberapa kali misalnya korupsi.
Memang dikorupsinya dari misalnya dari Kemenpur gitu ya.
Singapura ya misalnya.
Uangnya dibawa koruptornya ke luar negeri.
Itu harus betul betul nampak dalam putusan bahwa proses pengadilannya kan diminta nanti oleh mereka.
Mereka akan melihat bagaimana proses pengadilannya.
Diminta bagaimana dakwaannya.
Walaupun undang-undang dalam hal double criminality tidak terlalu keras lagi.
Tetapi tetap aja proses itu akan dilihat.
Nah, di dalam kebiasaan internasional dalam putusan pengadilan TPPU dan korupsi.
Harusnya putusan itu sudah ditulis bahwa putusan aset recovery ini untuk hasil korupsi ini harus diputuskan kembali ke negara.
CQ-nya mana itu harus sangat jelas.
Ini penting untuk kepercayaan negara lain kepada proses pengadilan Indonesia.
Ini juga penting.
Sayang sekali juga mungkin perlu diingatkan kepada pemerintah, kalau nggak salah Pak Yunus juga masih ingat.
Sudah ada draft sebetulnya Asset Recovery Act.
Rancangan undang-undang perampasan aset itu sangat penting.
Jadi sebetulnya dalam rangka memberantas korupsi dan pencucian uang kita kekurangan undang-undang.
Kita masih utang satu undang-undang, yaitu undang-undang perampasan aset.
nah itu yang belum begitu ya
Saya dulu ketua timnya.
Rancangannya sudah ada begitu?
Termasuk pembatasan transaksi tunai sudah final dapat prioritas.
Belum dibahas Tidak, itu artinya ya, bagi kita menunjukkan sebetulnya sikap pemerintah ini keseriusannya sampai mana gitu.
Karena draft-draft dibikin semuanya.
Pada zaman Pak SBY ya Pak ya.
Itu sudah selesainya.
Sekarang tahun politik.
Jadi agak sensitif.
Misalnya membatasi transaksi tunai.
Wah, ini apa berani nih.
nah saya ingin menambahkan sedikit ya
Bagaimana Pak?
Hasil kejahatan ya di Indonesia korupsi apa cuci uang itu tiga sumber utamanya.
Pertama narkotik ya.
Baru yang lain-lain kehutanan dan perbankan ya.
Tapi tiga ranking tinggi itu narkoba, korupsi dan taxation.
Jadi dikejar bukan hanya hasil korupsi sebenarnya.
Termasuk narkoba dan pajak itu kan hanya duit negara juga sebenarnya.
Oke, kalau tadi Mbak Yati terakhir mengatakan mempertanyakan juga ke pemerintah sebenarnya bagaimana.
Serius atau tidak begitu ya kira-kira.
Harusnya serius sekarang.
Negara butuh uang kan.
Lagi banyak utang, Bu, ya. Banyak.
Kita harus hati-hati jangan sampai uang itu justru ditarik diam-diam.
Oleh koruptornya untuk pendanaan.
Oke, nah bicara mengenai keseriusan pemerintah, menurut Mas Tama apakah sudah serius atau belum?
Apalagi ada mau ada rencana misalnya MLA dengan Swiss.
Kita harus break terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
baik anda kembali di prime news
bicara mengenai keseriusan pemerintah
Keseriusan pemerintah untuk pemberantasan korupsi.
Hari Anti Korupsi Sedunia pada hari ini.
Apalagi kita lihat dari pidato Pak Jokowi kemarin.
Apalagi dengan rencana ada upaya membangun MLA dengan Swiss.
Sudah cukupkah?
Atau masih jauh sama sekali?
Mas Reinhardt, jadi kalau saya ngelihatnya ini sebetulnya agak jarang ya.
Pak Jokowi bicara soal hukum.
Perbaikan di bidang hukum, regulasi, dan lain sebagainya.
Ini menurut saya menjadi momentum lah ya.
Sekarang kita bicara hukum.
Menurut saya sekalian saja.
Jadi nggak cuma sekedar ngomongin soal MLA-nya.
Tapi kemudian bagaimana dilakukan perbaikan perbaikan yang lebih baik.
Tadi Pak Yunus sudah mengatakan ada task force yang urusannya misalnya Indonesia dengan Swiss ya.
Tapi bagaimana kemudian yang di Indonesia?
Ini menurut saya juga menjadi penting.
Jadi kalau mengukur komitmen, menurut saya letaknya bukan di MLA itu.
Tapi bagaimana kemudian desain yang ditawarkan oleh pemerintah untuk memperbaiki sistem hukumnya.
Rumah tangga sendiri ya.
Karena ini akan panjang menurut saya.
jadi tidak ujung ujungnya
Kalau kita mau MLA, sedangkan kita sendiri nggak siap dalam tanda kutip.
Bagaimana mau eksekusi?
Kemudian kita mau minta uang yang ada di luar negeri hasil kejahatan misalnya.
Bagaimana dilakukan kalau kemudian kita nggak tahu putusannya seperti apa.
Alat bukti yang dikejarnya mau seperti apa.
Ini menurut saya menjadi persoalan.
Jadi memang harus ada semacam grand design begitu untuk memperbaiki soal asset recovery.
Sudah disinggung tadi soal bagaimana undang-undang perampasan aset.
Regulasinya begitu ya.
Soal misalnya pembatasan transaksi tunai.
Ini menurut saya menjadi paketan.
Jadi nggak bisa kemudian begitu bicara MLA urusan selesai.
Uang akan balik dengan semudah itu.
Menurut saya tidak akan semudah itu.
Karena harus diperbaiki secara menyeluruh.
Ini menurut saya menjadi penting refleksi Pak Jokowi di ujung kepemimpinannya.
Karena kita menunggu sebetulnya nih.
Selama periode ini kan Pak Jokowi lebih sibuk dengan hal hal yang sifatnya pembangunan, infrastruktur.
Tapi bicara soal hukum itu menurut saya hampir jarang.
Nah, ini menurut saya menjadi catatan.
Jadi kalau kemudian ada pertanyaan soal MLA, menurut saya itu menarik juga.
Tapi yang kita lihat hanya jangan MLA nya saja.
Tapi bagaimana kemudian perbaikan dilakukan dari awal sampai ujungnya MLK.
seperti itu tadi
Tadi, jadi itu kemudian jadi refleksi utama.
Tidak hanya kemudian kita membahas MLA, tapi juga apa yang kemudian membuat supaya MLA ini juga tidak hanya sekedar.
Biar jalan lah.
Banyak kekurangan tuh, banyak harus diperbaiki.
Kekurangannya apa, Pak?
yang harus diperbaiki juga menurut pak yunus apa
Tadi kan disebut ada.
SDM kurang, SOP kurang, mungkin kerjasama dalam negeri juga kurang.
Berbagai cara nggak mau dipakai, hanya ini.
Kemudian Kalau dengan Swiss ini bagaimana Pak Yuri?
Ya sebenarnya mumpung dia terbuka ya.
Memang MLA itu bisa berdasarkan perjanjian, bisa juga reciprocity tanpa perjanjian.
Tapi mumpung dia mau, jadi taken saja dan dilaksanakan saja.
Dia toh dia nggak minta banyak, dia cuma minta kalau saya kasih data.
Apa sih Pak sebenarnya isi kemudian kalau sudah ada MLA dengan satu negara?
Negara lain ini agar kemudian publik juga lebih tahu.
Apa sebenarnya yang menjadi isi begitu ya atau pertimbangannya apa?
Antara satu negara dengan negara yang lain.
Jadi begini kan tadi saya sebutkan, MLA itu mengejar dua hal ya.
Barang-barang bukti, alat-alat bukti dari satu pidana yang terjadi di sini.
Tapi ada juga di sana ya.
Yang kedua dikejar proceed of crime, hasil kejahatannya.
Itu yang diisinya intinya itu kalau MLA itu.
Jadi kalau udah tanda tangan kemudian itikat baik.
Kedua negara sangat menentukan berjalan apa enggak.
Nah, itikad baik itu saya kira bisa dijembatani dengan tadi.
Kalau ada action plan kita, kita komunikasi dengan mereka semacam joint task force lah.
Sehingga implementasinya bisa berjalan.
Kalau selain dengan Swiss, negara-negara mana saja yang sudah?
Australia banyak berjalan dengan baik ya.
Singapura ada beberapa negara ASEAN, mungkin sekitar 10 negara kita udah taken 2004 yang lalu.
Singapura pertama kali meratifikasi.
Tapi kurang optimal juga jalannya. Kurang optimal. Mungkin.
Menurut pandangan saya yang sederhana begini.
Ini kan tipikal koruptor atau penjahat.
Kita kan ada tipikal yang pelupa, ditanya dia lupa, lupa.
Hilang ingatan, ada yang tipikal apa namanya penyakitan.
Dikit-dikit sakit, sakit, sakit. Ada yang tipikal pelari.
Nah, ini menurut saya menjadi penting untuk mengajar tadi tipikal pelari.
Karena yang lari ini yang mau dikejar bukan cuma sekedar buronannya.
Tapi aset yang kabur ke luar negeri.
Nah, untuk mengejar itu tentu saja publik harus memahami.
Tidak kemudian serta merta begitu diputus uang ada di Swiss bisa diambil.
Nah, ini yang kemudian dia butuh tadi.
Dasar hukumnya, landasannya, dan ternyata untuk mengeksekusi tidak semudah yang dibayangkan.
Nah, jadi tadi mumpung sedang bagus komunikasinya.
Itu dieksekusi saja, tetapi tadi perbaikan-perbaikan juga dilakukan.
Kalau catatan ICW di Swiss sendiri ada siapa saja sih, Mas?
Begitu atau ada berapa uangnya mungkin tahu.
Terus terang begini, kalau bicara tadi yang apa namanya.
Yang bicara komunikasi informasi PPATK, Pak Yunus lebih paham.
Nah, saya coba mencatat ya tadi, saya coba ingat-ingat ya sepanjang perjalanan ke CNN.
Itu ada 45 ya kalau terpidana korupsi yang kemudian itu uangnya kabur ke luar negeri.
Itu 18 di antaranya ke Singapura.
Nah, ini yang kemudian juga kita masih terus tanya update-nya.
Bagaimana sebetulnya Hukum? Ke Swiss berapa?
Nah, yang ke sini kita juga agak lupa perkaranya yang mana gitu.
Karena ada beberapa perkara ya, terus terang saya belum bisa pastikan.
Karena memang harus ada penelitian lagi ya.
Karena sejauh ini data-data atau informasi terkait dengan uang-uang yang kabur.
Dengan hasil kejahatan kan juga bukan informasi yang mudah untuk diakses.
Jadi kalau sepanjang yang kita tahu ada 46 yang kabur ke luar negeri.
Yang 18 itu kabur ke Singapura, yang lain-lain ada yang ke Australia, ada yang macam-macam.
Pak Yunus ada tambahan sebelum nanti saya akan ke Bu Yanti.
Jadi saya setuju Hari Anti Korupsi ini jadi momentum ya.
Tanda tangan, kemudian buat action plan dan kita kejar hasil korupsi.
Kalau perlu bisa hasil tax evasion ditambah lagi.
Karena masih rendah untuk tax ratio kita juga.
Kemudian tadi narkoba tidak kalah besar.
Dan dia bukan hanya di luar, bukan hanya di dalam, di luar juga ada.
Jadi kita mau lihat komitmen pemerintah ya, presiden, di bawah presiden saat ini.
Ya, mumpung terakhir nih kelihatan ya ada nggak yang signifikan perkembangan di bidang hukum gitu.
Itu yang ingin Pak Yunus sampaikan.
Itu yang kita harapkan ya.
Biar ada kemajuan kelihatan itu.
Oke baik, Mbak Yanti bagaimana? Refleksi paling tidak begitulah.
Dari Hari Anti Korupsi Sedunia yang kemudian kita tahu bahwa saat ini kita menghadapi masalah besar korupsi begitu yang terus-terusan menggerogoti, bagaimana Mbak Yenti?
Dalam konteks hari anti korupsi kan saya mungkin tidak berbicara untuk dari hasil narkotika walaupun itu juga besar.
Tetapi dalam konteks hari anti korupsi ini tentu kita harus melihat bagaimana kinerja penegakan hukum itu sendiri.
Yaitu pendakwaannya harus sejak awal menggunakan pencucian uang.
Dan harus didakwakan secara kumulatif.
Ini selalu kebiasaannya menghindarkan gitu. Nah,
Menghindarkan yang pencucian uang begitu ya pak ya?
Nggak digabung lah.
Nggak digabung itu mendelay Iya. Atau yang mau gampang misalnya.
KPK ada berapa banyak sih yang pakai pencucian uang?
Tidak di delay kan di delay.
Di delay ini berarti KPK atau penegak hukum korupsi di Indonesia itu memberikan peluang kepada koruptor. Tapi juga.
Tetapi juga mungkin saya tambahkan, jangan sampai juga publik lihat bahwa uang hasil korupsi yang di luar negeri adalah berkaitan dengan uang-uang yang pelakunya kabur.
Jangan-jangan uang-uang yang pelakunya di Indonesia pun yang mendekap malah uangnya di sana. Masih tersimpan begitu.
Nah, ini juga harus dihitung kan.
Ini harusnya dihitung, menghitungnya pakai TPPU.
Kita lihat sekali, lihat sendiri gratifikasi hampir 40 miliar misalnya.
Dendanya 500 juta. 500 ya 500 500.
Jadi dendanya kan kecil sekali.
Dari 40 miliar misalnya.
Terus uang 39 miliar sekian itu ke mana?
Nah, ini kan tidak.
Jadi artinya apa? Orang pasang badan.
Ya kan hanya itu. Kemudian kita.
Lihat sendiri.
Pencegahannya tidak berhasil. Kenapa?
Karena di Sukamiskin pun terungkap juga bahwa LP-nya itu adalah nyaman lah dalam tanda petik dibandingkan dengan LP-LP yang lain ya.
Bukan dibandingkan sama kita ya.
Miskin untuk yang suka kaya di situ.
Nah, ini juga menjadi momentum bahwa saya kira Pak Presiden juga beberapa kali juga ngomong tentang hukum.
Misalnya revitalisasi hukum dan sebagainya justru.
Saya menarik pada saat-saat di dalam bulan-bulan.
Bukan tahun lagi politik.
Berani menyatakan bahwa ambil uang uang hasil korupsi di luar negeri.
Tetapi tentu konteksnya adalah tidak mungkin kan kita mengambil begitu saja.
Kalau bicara MLE berkaitan hasil korupsi berarti kita berbicara di ujung.
Padahal permasalahannya sejak di awal.
Jadi di sini itu perbaiki dulu.
Apalagi tadi Pak Yunus mengatakan bahwa Swiss sendiri sudah menawarkan diri bahwa ada di sini.
Itu kan informasi yang sangat penting.
Kok kita tidak ada, tidak menindaklanjuti.
Ini kan jadi aneh juga.
Tidak respon cepat begitu ya?
Tidak respon cepat atau menunda respon.
Atau menunda respon.
Timingnya mungkin dianggap kurang tepat mungkin.
Memang itu bagian dari policy dari bos-bos kita.
Saya khawatirnya MLA tidak segera ditandatangani.
Karena di dalam MLA itu juga ada asset sharing.
Jadi negara-negara di mana uang-uang hasil korupsi itu ada di sana.
Itu memang ada.
Itu adalah kebiasaan internasional dalam hal begini.
Dan kita juga harus memahami itu.
Tidak mungkin kita meminta semuanya.
Tapi akhirnya dengan bargaining kita kalau nggak salah Hongkong, Pak.
Itu jadi kebiasaan-kebiasaan internasional yang ada dalam Asset Recovery Act.
Atau juga di dalam kebiasaan MLA.
Kita harus juga apa ya, bukan kita terus tunduk begitu saja.
Tapi itu adalah ketunduk dalam kebiasaan.
Diatur di pasal 57 Undang-Undang 1 2006 ya.
Sharing for artinya kalau mereka membantu bisa Bisa dapat.
Yang jelas selain cost juga ada sharing profit and share ya.
Cuman bilateral arrangement harus ada dulu dengan negara yang bersangkutan ya.
Biasanya itu untuk tindak-tindak pidana non korupsi kebanyakan.
Indonesia pernah dapat dari Amerika terkait.
Narkoba dulu pernah, seingat saya kepolisian kita.
Pak Yunus, menegaskan kembali.
Karena ini kan kemudian tadi Presiden mengatakan sedang dirampungkan begitu ya.
Poin-poin MLA-nya dengan Swiss begitu.
Agar kemudian tidak menjadi MLA yang sekedar MLA begitu tadi kita perbincangkan.
Penegasan kembali mungkin dari Pak Yunus.
Apa yang harus dilakukan oleh pemerintah?
Ya, sebenarnya perundingan cukup lama.
Dari akhir Agustus sampai awal November tahun lalu.
Tinggal teken saja, presiden ditunggu waktu itu.
Ya, nanti yang teken nggak usah beliau lah.
Menyaksikan ada Menlu atau Menteri Hukum dan HAM.
Kalau ditanya apa yang harus dilakukan ya.
Yang dulu nggak jadi teken sekarang silakan teken gitu.
gimana pak yunus
Tentu kita berharap ada tim hukumnya presiden lah yang kuat lah tentang hal ini.
Sehingga apa yang disampaikan oleh Pak Yunus itu bisa langsung diteken.
Tapi dilihat lagi boleh lah ya.
Timnya udah lengkap itu.
Jadi harusnya jangan ditunda-tunda lagi begitu ya. Makanya.
Kalau ragu-ragu, kuatkan tim hukumnya supaya tidak ragu.
Baik, baik, baik.
Menarik sekali perbincangan kita malam hari ini.
Dan memang ternyata memang ini cukup panjang kalau kita bahas lebih lanjut lagi.
Karena sayang sekali durasinya.
Tapi yang jelas tidak hanya berarti di MLE begitu untuk pemberantasan korupsi.
Karena ada banyak sekali masalah-masalah lain yang harus segera diperbaiki oleh pemerintah.
Terima kasih banyak Pak Yunus sudah hadir.
Baik, terima kasih Mas Tama.
Terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Akan segera kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.